Penutupan Hotel Alexis berimbas terhadap para pekerjanya.
Lalu apa komentar Gubernur DKI Jakarta tentang nasib pekerja di Alexis pasca penutupan?
Berikut pernyataan Anies Baswedan.
Ini pelanggaran yang dilakukan dan diketahui oleh semua yang bekerja di situ.
Saya ulangin, semua yang bekerja di situ tahu bahwa ada pelanggaran.
Jadi jangan memberikan kesan tidak tahu lalu jadi korban.
Ini pelanggaran semua, rame-rame.
Jadi lain kali kalau mau memikirkan nasib, maka ingat kalau Anda bekerja di sebuah tempat yang di situ ada pelanggaran.
Maka ini soal waktu saja akan ditindak.